Kisah tentang pahlawan lingkungan dari Bali, I Made Januryasa ini bisa Anda saksikan lebih lengkap di CNN Indonesia Heroes.
Pada Minggu 14 November 2021 pukul 12.30 waktu Indonesia Barat di CNN Indonesia.
Pengelolaan sampah plastik menjadi isu lingkungan yang jadi perhatian masyarakat dunia.
Di Indonesia ada Imade Januryasa yang mewujudkan idenya menukar sampah plastik dengan beras.
Langkah Janur Yasa memberikan manfaat banyak bagi masyarakat Bali sekaligus mendukung upaya daur ulang sampah plastik.
Langsung saja kita sapa Imade Januryasa. Halo, selamat malam Bli Made Janur.
Halo, selamat malam Bli Made.
Selamat malam, bisa dengar nggak?
Ya, jelas. Suara saya jelas, Bli?
Iya, Bli Made, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Saya tadi melihat apa ya, melihat aksi, edu aksi yang dilakukan oleh Bli Made ini sungguh menginspirasi.
Dan kita tahu bahwa aksi ini, edu aksi ini dilakukan Bli Made Janur ini pada Mei 2020 dan sudah ada sekitar 18.000 orang yang menikmati manfaatnya.
Sejauh ini pada bulan ini bagaimana sebenarnya bisa digambarkan kepada kami nggak Bli?
Plastic exchange hingga saat ini seperti apa?
Sangat bagus dan sangat diterima oleh masyarakat.
Karena sekali lagi ya saya bilang bahwa pengolahan sampah itu yang sulit kan memungut dan memilah.
Nah, makanya plastic exchange ini adalah eduaksi, jadi edukasi di dalam aksi.
Karena sudah banyak sekali himbauan, bahaya plastik dan lain sebagainya.
Jadi untuk merubah habit itu harus dengan aksi.
Bukan hanya dengan wacana peraturan sih bagus, tapi aksinya yang juga penting.
Jadi antara aturan dan himbauan dan aksi itu harus sejalan.
Dan ini juga sangat diterima luas di masyarakat Bali.
Dan ini pun bisa di replika ke pulau-pulau lain, bahkan Indonesia, Asia.
Di Bali itu kita punya yang namanya Tri Hita Karana ya.
Jadi tiga jalan untuk mencapai kebahagiaan.
Jadi hubungan manusia dengan Tuhan itu adalah jati diri.
Hubungan manusia dengan manusia itu adalah kesejahteraan.
Dan hubungan manusia dengan lingkungan.
Jadi diterima dengan sangat sangat sangat baik.
Ini gerakan dimulai pada Mei 2000.
Kalau dipikir-pikir beli aksi seperti ini mengedukasi warga.
Kemudian juga mengajak warga untuk bisa ikut bergabung memilah sampah.
Memilih sampah juga.
Apa beli yang menjadi dasar kemudian tergerak untuk melakukan aksi ini?
Dasarnya adalah tahun 2020, seperti kita semua tahu ya.
Pandemi COVID sangat meluluh lantakan ekonomi kita.
Jadi orang paling tidak butuh makan ya.
Di Indonesia atau di Bali kita butuh beras.
Yang kedua itu adalah masalah lingkungan, terutama plastik.
Dan yang ketiga adalah masalah.
Jati diri.
Saya bilang bahwa di dalam kesulitan itu pasti ada jalan keluar.
Nah, ada tiga kesulitan.
Ekonomi, jati diri, dan lingkungan.
Nah, dengan memberikan beras sebagai penukar dia mengumpulkan plastik.
Itu tiga-tiganya kena.
Jadi paling tidak dia dapat makan, kesejahteraan dalam waktu dekat.
Dan kesejahteraan dalam jangka panjang ya.
Kita hidup dari pariwisata.
Dan kebersihan itu adalah aset.
Dan yang paling penting adalah jati diri kita sebagai orang yang tinggal di desa.
Atau tinggal di Bali, tinggal di Indonesia.
Kita bisa membersihkan bumi kita gitu loh.
Mari jadi pahlawan ya.
Ini kebetulan sekali adalah momennya Hari Pahlawan.
Mari kita menjadi pahlawan untuk diri kita sendiri.
Untuk jati diri kita.
Nilai-nilai filosofisnya begitu kuat ya.
Dalam aksi ini, aksi pengumpulan sampah kemudian ditukarkan menjadi beras.
Tapi pernah nggak ada cerita yang menarik ketika ada masyarakat yang datang ke Blimade untuk menukarkan plastiknya?
Ada, salah satunya yang saya bilang adalah Ibu Klepon ya.
Orangnya udah tua, Mbak Dea.
Udah nggak bisa jalan.
Udah jalannya pun sempoyongan.
Setiap bulan itu kita mengadakan penukaran di desa.

Banjar Belah Tanah.
Itu dekat Sukawati.
Ibu ini selalu membawa beras paling banyak pulang.
Nah, kemudian saya tanya.
Mbah, kenapa sih kok dapat beras banyak?
Saya jalan-jalan di desa.
Dia bilang plastic exchange ini atau penukaran ini memberikan saya hidup lagi.
Memberikan saya semangat untuk hidup.
Karena dulu saya duduk aja di rumah.
Nunggu dalam tanda kutip aja lah.
Tapi sekarang dia mempunyai purpose, ya, mempunyai tujuan dalam hidup.
Paling tidak bisa menafkahi keluarganya.
Dan yang paling penting buat dia adalah jati diri dan membersihkan lingkungan.
Ternyata banyak sekali orang yang terbantu.
Termasuk tadi ya Bli.
Ada Mbah Klepon begitu.
Bli, tapi kalau kita lihat program plastik.
Exchange ini lebih lebih lebih lebih luas lagi.
Apa kritik dari Blimade Janur dan teman-teman, terutama aktivis lingkungan?
Untuk pemerintah setempat dalam hal ini adalah regulasi-regulasi dalam pembentukan.
Atau dalam mengurangi sampah plastik atau pengelolaan sampah plastik selama ini?
Yang selalu saya imbau kepada semua penggiat lingkungan, pemerintah, siapa pun ya.
Kita harus bekerja sama. Ya, karena.
Dengan kerjasama kita bisa menyelesaikan masalah ini.
Karena plastic exchange bukan satu-satunya program yang terbaik ya.
Atau yang akan menyelesaikan masalah ini.
Tapi salah satu ya.
Jadi banyak jalan menuju Roma.
Saya bilang bahwa mari kita bekerja sama.
Karena di dalam memerangi yang namanya sampah itu.
Yang pertama saya lihat itu harus kita harus mengubah kebiasaan kita.
Karena kita tidak bisa menyetop plastik.
Karena plastik itu ada gunanya.
Nah, tetapi bagaimana kita bisa bertanggung jawab setelah kita memakai paling tidak.
Atau sebelum kita pakai, apakah kita perlu plastik atau tidak.
Nah, jadi dari kita memakai sampai kita membuangnya itu paling tidak kita harus waspada.
Nah, untuk kepada pemerintah, kepada teman-teman penggiat lingkungan.
Mari kita bergandeng tangan ya.
Kayak dulu berperang membawa penjajah.
Itu kita nggak bisa beri sendiri.
Jangan divide et impera-nya kita belajar dari sejarah.
Jadi bersatu kita teguh ya.
Tapi bagaimana dengan ini kan sudah mulai dilonggarkan lagi restriksinya.
Karena pandemi dinilai kasusnya sudah mulai turun.
Artinya nanti akan ada sejumlah turis yang datang ke sana.
Apakah ada edukasi lain jika misalnya di masyarakat sekitar sudah mulai bisa
Sudah mulai semangat begitu untuk mengumpulkan plastik, memilah.
Bagaimana dengan turis?
Apakah ada mungkin edukasi singkat yang akan diberikan?
Karena kadang-kadang turis juga merasa sedang berlibur.
Sehingga agak loose begitu perilakunya di sana.
Ya, kalau ini memang masyarakat sudah sadar dan aware.
Sehingga dia menjadi kayak self policing ya.
Melihat turis buang sampah.
Hei, jangan buang sampah dong.
Aku udah sibuk-sibuk bersih di sini gitu loh.
Jadi kita bisa saling mengingatkan.
Dan jangan lupa juga ya, banyak turis yang datang ke Indonesia.
Terutama yang dari negara negara barat itu.
Ya, ingin melakukan sesuatu buat lingkungan.
Cuman kadang-kadang ya caranya nggak tahu begitu.
Jadi kita mulai menjajaki bekerja sama dengan hotel-hotel.
Mungkin kita.
Mengadakan edukasi di sana.
Dan juga kita penggalian dana.
Karena kita butuh dana untuk membeli beras ya.
Terutama untuk memerangi sampah sekali pakai.
Itu kita masih perlu uluran dana.
Seperti yang saya bilang tadi.
Kita harus bekerja sama dalam memerangi sampah ini.
Dan memerangi sampah dari sumbernya.
Dari rumah tangga.
Anda melibatkan banyak orang, membantu banyak orang.
Tadi masyarakat terbantu atas ide Anda.
Menukarkan sampah plastik dengan beras.
Ini juga Anda akan melibatkan teman teman di dunia perhotelan.
Dan kami juga mengucapkan selamat Anda masuk menjadi salah satu tokoh yang masuk dalam CNN Heroes.
Apa pendapat Anda ketika nama Anda muncul sebagai salah satu orang yang dianggap sebagai pahlawan?
Karena ini adalah kebanggaan buat kita semua.
Bukan saya aja ya.
Mungkin saya hanya sebagai representatif.
Tapi semua ini berhasil karena kita semua bersatu.
Karena kita semua bergerak demi lingkungan.
Dan demi jati diri kita sebagai bangsa Indonesia.
Karena ini mendukung program pemerintah Bali.
Bapak Wayan Koster sebagai gubernur.
Dengan mencanangkan bahwa.
Mari kita tangani sampah kita di Bali.
Di rumah tangga.
Ini ada rencana tidak untuk mungkin menularkan ide idenya ke teman teman pegiat lingkungan?
Misalnya di luar Bali begitu?
Karena mungkin ini menarik juga.
Di tengah pandemi COVID-19.
Orang juga membutuhkan uluran tangan.
Bisa di copy paste ya.
Sistemnya sudah ada.
Dan sudah berjalan selama 1,5 tahun.
2 tahun lah katakan di Bali.
Dan sudah terbukti bahwa ini bisa dikembangkan.
Bukan hanya di Indonesia.
Karena lingkungan itu adalah tanggung jawab kita bersama ya.
Ya, jangan lupa datang ke CNN Hero.
Dan buat saya.
Setiap hari ya.
Itu dicabut sampai tanggal 7 Desember.
Karena ini sangat penting buat kelangsungan plastic exchange.
Dan buat kelangsungan kita semua.
Sebagai masyarakat yang peduli dengan lingkungan.
Ternyata begitu banyak nilai-nilai positif.
Tidak hanya sekedar mengambil sampah.
Dan menukar beras.
Tapi ada yang lebih dari itu.
Yang lebih filosofis lagi.
Lebih berarti bagi masyarakat.
Terima kasih Beli Made Januryasa sudah bergabung bersama kami.
Selamat Hari Pahlawan untuk Anda.
Terima kasih banyak, Mbak Dea.